Mau adain ini kali.
Lomba 17 Agustusan, Din. Yeay, aku boleh ikut gak, Ma? Boleh kan? Ya Allah, banyak.
Laki-laki yang gak aku kenal. Mereka orang.
Dan guru yang gak aku.
Dia. Gimana, Din? Lo mau tetap di mobil aja?
Gak apa-apa, biar gue yang.
Temenin Rena keluar. Ayo, Ndin.
Kamu harus bisa bertemu dengan orang banyak.
Termasuk laki-laki. Bismillah.

Masuk lagi sih ke mobil? Sudah lama nggak ke sekolah.
Begitu datang cuma.
Mumpung aku inget.
Yang soal tawaran Tante Rosa itu loh, yang rencana dia mau jadiin kamu brand ambassador Maharatu.
Kamu udah pikirin belum?
Mereka sih udah hubungin manajemen aku.
Tapi aku mampu nggak ya?
Aku nggak mau aja nanti ada suara sumbang yang bilang kalau aku dapetin pekerjaan ini cuma karena aku pacaran sama kamu.
Yang notabene kamu adalah keponakan dari pemilik Maharatu.
Ya aku gak mau dibilang aji mumpung.
Iya, aku paham, aku paham.
I mean, ini lingkup pekerjaan kamu.
Gitu loh, kecuali misalnya kita menawarkan pekerjaan yang jauh dari lingkup pekerjaan kamu, kebiasaan kamu.
Aji mumpung, bener.
Makanya kenapa Tante Rosa kepikiran kamu juga.
I mean, ya.
Sienna, aku tahu, aku tahu.
Kamu mungkin agak alergi kalau aku sebut nama Andin lagi, Andin lagi.
Tapi perusahaan Alfahri, Maharatu, itu dipegang sama Andin.
Aku memang ada di dalamnya juga di jajaran manajemen.
Cuman kan posisi aku sekarang lagi transisi.
Jadi aku belum full capacity, belum bisa memutuskan secara utuh.
Jadi mau gak mau memang kamu harus meeting sama Andin.
Mungkin ini saatnya, seperti apa yang dibilang sama Elsa, kalau aku harus membalas Andin dengan cantik.
Seperti Andin juga yang bermain dengan cantik.
Ya, kenapa enggak? Aku harus bisa hadapin Andin.
Bentar. Pak Sal, perhiasan pesanan Bapak sudah jadi.
Oke, saya ambil ke toko ya. Ikut aku ke toko perhiasan yuk.
Hah? Ke toko perhiasan?
Apa Sal beliin aku perhiasan ya? Tapi dalam rangka apa?
Yuk.
Jadi mulai per hari ini Rena sudah bisa masuk sekolah ya, Miss?
Alhamdulillah Bu Andin, kalau kondisi Rena sudah membaik.
Sebenarnya sih belum gitu terlalu membaik ya, Miss.
Tapi kita semua mengusahakan untuk kebaikan untuk Reina.
Oh ya Mi, soal pelajaran Rena yang telat karena dia nggak masuk, bagaimana ya?
Nanti saya akan berikan bahan pelajaran yang ketertinggalan kemarin ya Bu, biar bisa belajar di rumah.
Terima kasih banyak ya, Miss.
Sama-sama Bu Andin, sebagai wali kelasnya Reina, saya harus membantu seoptimal mungkin ketertinggalannya pelajaran Reina kemarin.
Tidak ada kata lain selain terima kasih ya, Miss ya.
Oh ya, saya juga mau nanya. Tadi saya lihat rame-rame di depan itu ada acara 17-an ya?
Iya, Bu, ada acara 17-an, Reina juga bisa ikut.
Rena udah bisa ikut?
Bisa, Bu. Bahkan ada lomba buat orang tua dan anak. Ibu Andin mau ikut?
Aku harus bisa. Aku harus bisa melawan ketakutan ini. Aku pasti bisa.
Ini Pak pesanannya.
Oke, saya lihat-lihat sebentar ya.
Ya, bagus sih cuttingannya. Rapi, terus batunya.
Jadi terlihat lebih mengkilat. Saya suka.
Iya, tentu dong Pak, karena yang mengerjakan tangan-tangan profesional dan disatukan dengan seni yang sangat tinggi.
Sienna, supaya kamu gak salah paham.
Perhiasan ini aku buatkan untuk Andin.
Kamu tenang dulu, ya. Relax, aku punya penjelasannya.
Jadi batu ini adalah batu pirus kan, Mbak?
Nah, batu pirus ini punya filosofi. Dia itu filosofinya adalah kebahagiaan dan kekuatan.
Jadi maksud aku ngasih perhiasan ini ke Andin.
Ya, semoga dengan dia pakai perhiasan ini, dia jadi punya dorongan untuk selalu punya kekuatan, kebahagiaan dalam hidupnya meskipun sekarang dia lagi sendiri.
I mean, we know that she just lost her husband, right?
Dan aku sengaja ngajakin kamu ke sini ngambil perhiasan ini bareng-bareng biar kamu gak salah paham sama Andin.
Kamu gak apa-apa kan? Aku kasih ini buat Andin.
Kamu bilang gak apa-apa.
Mas!

aku kasih ini buat andien
Aku.
Kamu beli perhiasan buat perempuan yang dicemburuin sama pacar kamu, terus kamu nanya ke
Apa-apa.
Mbak kenapa, Mbak?
Kok kayak sesak nafas gitu?
Kamu gak apa-apa?
Bentar ya, Mbak, saya ambilkan minum dulu.
Ini Pak, minum dulu.
Kok gak paham juga sih kamu sama perasaan aku?
Bisa-bisanya kamu beliin perhiasan buat perempuan lain di depan muka aku langsung.
Dan kamu bilang itu untuk simbol kebahagiaan dan kekuatan.

Jangan hancurin 3 tahun hubungan kalian hanya karena seorang perempuan yang pandai bermain playing victim.
Lo harus bisa juga ngelakuinnya.
Dan ngebuat Sal gak mikirin perempuan itu lagi.

udah siap semuanya

tiga dua satu

Dihabisin petani.
Kalau gitu pemenangnya Rena ya. Rena menang. Keren, hebat. Mah, boleh nggak aku ikut lomba yang lain lagi?
Aku melihat Rena bisa ceria lagi.
Kecerahan yang sempat hilang beberapa saat.
Dan kini datang lagi.
Alhamdulillah ya Allah.
Beri aku keberanian.
Sebab tidak seharusnya ketakutan aku merusak kebahagiaan anak aku.
Lomba estafet antara orang tua dan anak. Saya tunggu ya. Makasih, Miss.
Gimana, Andin?
mak sampai jumpa ya
Gak mau, kayaknya aku harus mau.
Rena juga kayaknya seneng banget.
Kalau lu gak mau, gak apa-apa, biar gue yang gantiin.
Nggak, biar gue aja.
Yuk, kita siap-siap yuk.
Yuk. Mbak Bella udah rapi aja.
Iya, Tante, aku kayaknya udah harus mulai bekerja deh.
Jadi aku mau siap-siap ke kantor.
Ah, istirahatnya udah cukup.
Cukup banget kok, Tante.
Apalagi tadi udah.
Wah, sarapannya enak banget lagi.
Jadi energi aku langsung keisi.
Aku langsung semangat kerja deh.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ganggu lagi hari ini.
Aku mau ke kantor papa.
Kamu keberatan nggak kalau kamu nemenin aku sebentar?
Sebenarnya tuh hari ini saya ada janji meeting sama Pak Sal.
Cuman sebentar deh, saya coba tanya ya.
Bisa diundur atau.
Jadi atau enggaknya ya.
gimana menurut kamu
cantik kan gelangnya
Gimana menurut kamu?
Cantik kan gelangnya?
Aku
cantik kan gelangnya
gimana menurut kamu
Lebih cantik lagi kalau aku yang pakai.

Aku tuh berniat untuk ngasih Andin gelang ini.
Tapi bilangnya bahwa ini hadiah dari kita berdua untuk dia.
Kamu pasti mikir, ngapain sih aku kasih perhiasan ke Andin gitu kan?
Perhiasan ini, aku bilangnya dari kita berdua sebagai penanda bahwa kita berdua tuh support Andin.
Kita pengen dia kembali semangat dan trauma, ketakutannya itu berangsur hilang dan pulih.
Kamu tahu nggak, bahkan sekarang Andin tuh udah bisa ketemu sama papanya.
Setuju nggak sama ide aku?
Kalau kita bilang gelang ini adalah hadiah dari kita berdua untuk Andin.
Aku tuh gak ada maksud apa-apa ngasih gelang ini.
Aku maunya hubungan kamu sama Andin tuh membaik.
Kalian bisa deket, biar nggak ada salah paham.

Makanya aku terbuka sama kamu.
Aku ajakin kamu ke sini ngambil gelangnya biar kamu tahu.
Kalau misalnya aku macam-macam di belakang kamu.
Ya aku bisa aja kan kirim gelangnya langsung ke Andin.
Andin terima, kamu gak perlu tahu.
Tapi kan nggak gitu.
Aku pengennya Andin tahu bahwa ini adalah hadiah dari kita berdua.
Ini Sal yang gak paham.
Atau emang dia tuh kelewat santai sih?
Kok kesannya jadi aku yang jahat ke Andin?
Karena nuduh Andin ngerebut Sal.
Tapi kan gak aneh kalau aku marah dan cemburu.
Karena kan Andin maunya sama Sal terus.
Bahkan sama papanya sendiri aja dia ketakutan.
Nggak ada kok.
Oke, aku tunggu sini ya.
Randy, kenapa nih?
Oh, meetingnya dimundurin.
Aku kira Sal tuh beli gelang itu buat aku sebagai tanda kalau kita udah baikan.
Sekarang malah dia minta aku untuk sama-sama ngasih ke Andin.
Kayaknya.
Aku bener-bener udah harus terima dan kompromi.
Kalau Sal itu akan selalu peduli sama Andin.
Mendingan sekarang aku hubungin Elsa.
Santai aja cerita sama gue, ada apa?
Sa, masa tadi Sal beli gelang dan gue kira gelang itu buat gue.
Lo bisa tebak nggak ternyata gelang itu buat siapa?
Ya nggak tahu sih, cuma kalau logikanya lo diajak ya pasti gelang itu buat lo.
Tapi emang buat siapa? Buat orang lain?
Nah, itu dia.
Masa ternyata gelang itu buat Andin?
Dan Sal itu minta sama gue untuk kasih gelang itu ke Andin.
Katanya buat menyemangati Andin.
Manfaatin momen ini untuk manas-manasin Sienna.
Kok bisa sih?
Gue bener-bener udah gak paham lagi deh sama Sal dan Andin.
Kenapa lama-lama Andin tuh kayak jadi pengganggu ya dalam hubungan gue dan Sal?
Lo tenang, jangan marah-marah dulu, oke?
Kalau lo marah.
Itu akan jadi bumerang buat diri lo sendiri.
Ingat kata gue ya.
Lo harus main cantik.
Tapi caranya gimana?
Ya caranya lo kasih aja gelang itu ke Mbak Andin.
Lo ikutin kemauannya Sal.
Dari situ lo bisa handle Sal. Oke?
Kayaknya akan susah banget deh kalau gue harus pura-pura tulus depan Andin.
Ya tapi kan ini demi hubungan lo sama Sal sih.
Oke.
Gue akan ikutin strategi lo.
Apartemen kamu kebakaran?
Iya Pak, betul.
Tapi untungnya hanya sebagian kok, Pak.
Alhamdulillah mama saya nggak kenapa napa kok, Pak.
Dan untuk sementara ini.
Mama saya akan tinggal di unitnya Bella.
Sepupunya Bu Andin.
Iya, betul, Pak.
Terus kalau mama kamu tinggal sama Bella sekarang.
Kamunya tinggal di mana, Ren?
Ya, mungkin untuk sementara saya akan tinggal di hotel aja, Pak.
Di hotel ya?
Sebenarnya terserah kamu.
Kalau kamu tinggal di hotel, cuma.
Saya tuh kan tinggal di apartemen sendirian.
Apartemennya juga lumayan lapang.
Ada kamar kosong juga.
Gimana kalau kamu di apartemen saya aja dulu?
Di apartemen Bapak.
Ya serius lah.
Kalau misalnya kamu tinggal di apartemen saya.
Saya jadi ada teman ngobrol.
Ya, terima kasih, Pak, untuk tawarannya.
Tapi mungkin saya akan pikirkan dulu ya, Pak.
Oke, boleh, gak apa-apa.
Oh ya, untuk meeting kita hari ini gimana, Pak?
Meetingnya kamu atur sesuai jadwal aja, Ren.
Ya, soalnya saya ada urusan dulu.
Ren, udah dulu ya.
Oke, thank you.
Kita jadi ketemu Andin.
Mudah mudahan belum telat.
Ada keperluan apa Pak ke sini?
Saya dikabarin Andin untuk datang hadirin acaranya Rena.
Tapi Bu Andin belum konfirmasi ke saya kalau Pak Nino datang ke sini, Pak.
Tapi kan saya nggak mungkin nunjukkan pesan antara saya dan Andin ke Anda.
Baik Pak, kalau begitu tunggu sebentar ya, Pak.
Kata Andin, Pak Nino diizinkan untuk menemui Rena.
Tapi jangan sampai memaksa untuk mendekat atau meluk Rena.
Cukup melihat saja katanya.
Makasih ya, kita anterin saya.
Akhirnya semua usaha gue berhasil.
Kayaknya Sienna bener-bener kemakan sama omongan gue.
Semoga dia gak deket deket lagi sama Nino.
Dengan kamu pisah sama Nino, akan banyak hal baik buat diri kamu.
Ingat, semua terjadi atas izin Allah.
Gak akan ada orang lain yang bisa bahagia.
Mereka harus ngerasain apa yang gue rasain sekarang.
Seneng banget sih.
Akhirnya Sienna bisa gue kendaliin.
Demi anak kamu, kamu harus tegar.
Walaupun Rena tidak membalas salam tanganku.
Tapi seenggaknya Rena sudah tahu kalau aku di sini untuk mendukung.
Mendukung dia. Udah.
Udah siap semuanya anak-anak?
Kalau gitu di posisinya masing-masing ya.
Kita hitung bareng-bareng.
Apa pun yang terjadi, aku harus terus mendukung Rena.
Biar dia semangat.
3, 2, 1.
Walaupun perut papa masih terasa sakit.
Apa pun untuk kamu.
Pak Nino.
Selamat datang di PT Adi Cipta Mandiri.
Suatu kehormatan sih saya bisa diajak.
Tapi sejujurnya sih.
Aku masih ngerasa canggung banget untuk ada di sini lagi.
Deg-degan gitu deh.
Gak usah dipikirin.
Ya, tapi biar gimana pun juga.
Aku rasanya masih gimana ya, Di?
Udah bertahun-tahun gak menginjakan kaki di perusahaan papa.
Masih ada rasa takut karena.
Pengetahuan aku tentang pengelolaan perusahaan.
Masih basic banget kan.
Selamat siang, Bu.
Kira-kira respon karyawan papa yang lainnya gimana ya sama aku deh?
Gak usah dipikirin, Bel.
Kamu kan bos di sini.
Pasti orang-orang juga menganggap kamu sebagai pimpinan perusahaan di sini.
Di maaf ya, aku harus pegang tangan kamu.
Aku grogi banget nih.
Tuh kamu rasain di tangan aku.
Aduh, aku nervous banget nih. Gimana ya?
Bel, tenang Bel.
Tenang, kamu harus fokus.
Kamu harus tenang.
Saya akan temenin kamu sampai kamu tenang, oke?
Setelah itu saya bisa ketemu sama Pak Sal.
Yang penting jangan nervous, oke?
Ini bukan maksud apa-apa, nggak apa-apa ya.
Aku pegang tangan kamu ya.
Kamu jangan lepasin sampai deg-degan aku hilang ya.
Udah mulai tenang?
Kamu pasti bisa, ya.
Di penampilan aku gimana?
Udah oke kok. Perfect.
Seperti wanita karir pada umumnya.
Masalah kostum ya.
Kalau rambut aku fine.
Keren, keren. Udah rapi.
Aduh, aku udah tenang sekarang. Makasih ya, Di.
Sebenarnya sih hari ini masih hari perkenalan.
Baru selanjutnya aku bakal ngebahas sih.
Tentang langkah-langkah selanjutnya untuk membangun perusahaan papa ini.
Dan kalau kamu nggak keberatan,
Aku boleh ya minta saran dari kamu?
Aku butuh point of view dari orang seperti kamu di.
Boleh banget dong.
aku pengen banget minta pandanganmu ya dih
Minta pandangannya Mbak Andin tentang ini.
Tapi kayaknya Mbak Andin lagi berjuang untuk mulihin kondisi mentalnya ya.
Jadi aku nggak mau ganggu dulu deh.
Memang untuk sekarang ini belum waktu yang tepat untuk bicarain soal kerjaan Bu Andin.
Apalagi kan sekarang Bu Andin lagi berusaha untuk menyembuhkan mentalnya.
Eh, tapi tadi sih aku udah chatan sih sama Mbak Andin.
Katanya mau nganterin Reina ke sekolahnya.
Itu tandanya bagus kan?
Berarti Mbak Andin udah mulai mencoba membuka dirinya.
Ngeliat banyak orang lagi.
Seneng deh aku.
Aku tiba-tiba mules banget.
Kita ke bawah lagi aja yuk. Ya.
Udah, kamu gak usah grogi.
Coba kamu ucapkan bismillah.
Itu coba kamu biasakan setiap kamu mengalami sesuatu.
Insya Allah nanti akan dimudahkan.
Iya Pak, saya dokter di sekolah ini.
Ruang perawatan di sekolah.
Iya, di sekolah.
Ada apa ya?
Bapak tadi pingsan ketika mengikuti lomba.
Dan yang saya lihat setelah pemeriksaan.
Bapak masih ada luka yang masih basah.
Dan itu tidak boleh sebenarnya, Pak.
Bapak melakukan kegiatan fisik.
Tapi sudah saya berikan obat agar lukanya tidak bertambah parah.
Dokter kenal Rena?
Oh, Rena dan ibunya sedang ada di luar.
Mau saya panggilkan?
Sebentar saya panggilkan mereka ya, Pak.
Dia pasti senang.
Kalau lombanya menang.
Apa kita ke rumah sakit aja kali ya?
Ntar dulu nih, kita dengar dulu apa.
Kata dokter sekolah kalau.
Misalkan emang harus dibawa ke rumah sakit.
Kita tunggu aja dulu ya.
Iya, betul sekali, Bu.
Kalau dokter di sini.
Memang tidak bisa.
Pasti bakalan dirujuk ke rumah sakit.
Ya mungkin karena kemarin dia habis.
Kena ada luka tusuk ya.
Mungkin belum kering.
Terus dia lari-lari kayak gitu.
Akhirnya dia pingsan.
Beliau melakukannya semua buat Reina, Bu.
Apa perlu kita harus bawa ke rumah sakit nggak ya, Dok?
Sepertinya tidak perlu, Bu.
Keadaannya sudah membaik.
Saya lihat jahitan di perutnya juga masih baik.
Tidak ada luka yang terbuka lagi.
Hanya saja dia menanyakan Rina.
Om Nino sampai ada di ruang UKS itu.
Itu semua karena.
Yang dia lakukan itu semuanya untuk Rena.
Makanya sampai Rena menang dapat piala.
Jangan sampai apa yang kita nggak suka itu.
Kita simpan terlalu dalam.
Nanti pada akhirnya kita sendiri yang sakit.
Lagi pula Om Nino itu kan juga.
Om baik ya, Ma.
Karena dia udah lakukan kebaikan buat aku.
Aku mau bilang makasih buat Om Baik.
Yaudah, kita masuk.
Sebetulnya mama juga masih belajar, sayang.
Untuk ketemu sama orang, tapi demi kamu.
Mama harus bisa melawan serangan panik ini.
Tadi dokter bilang kamu kondisinya udah.
Kayak gini terus malah.
Bisa lebih cepat sembuhnya nantinya.
Aku mau bilang terima kasih banyak ya, No.
Karena tadi kamu sudah mau ngebantu dan bikin Rena menang.
Aku yang terima kasih.
Ini udah kayak.
Hadiah buat aku nih.
Kan Rena dapet piala.
Bu, gak apa-apa duduk.
Papa akan selalu sabar nungguin kamu.
Sampai bisa dapat peluk dari kamu ya.
Suatu hari nanti.
Kembali lagi seperti dulu, sayang.
Semuanya ada di ruang UKS, Pak.
Bukan Rena, Pak, tapi.
Waktu belum tahu kalau Nino yang di UKS.
Sal khawatir banget.
Sal susah banget buat paham.
Kalau aku tuh gak nyaman dengan perhatian dia.
Yang berlebihan ke Andin dan Reina.
Yaudah, kita masuk ya.
Dengerin mama dulu.
Ini sih udah kayak keluarga banget.
Potret keluarga bahagia.
Mama, papa, dan anaknya.
Rena gak boleh kayak gitu dong.
Rena gak boleh.
Menyimpan sesuatu hal yang bikin Rena kesel di dalam hati Rena.
Aku.
aku gak mau
aku gak mau
Ma.
aku gak mau
aku gak mau
Nyimpen.
Sakit di dalam hati.
Gara-gara Om Nino, Ma.
Dan malah Om Nino udah ngelakuin apa sama Rena?
Lihat nih, Rena sampai punya piala juara satu karena siapa?
Padahal Om Nino tuh tadi masih sakit loh, nak.
Sampai akhirnya dia dibawa ke UKS karena belum sembuh.
Dan pingsan loh tadi dia.
Kemarin itu dia sempat ada luka.
Tusuk di perutnya.
Terus masih belum sembuh total.
Tadi aku sempat panik.
Jadi aku tidak bisa melanjutkan permainan.
Dan Nino yang melanjutkannya.
Supaya Rena menang.
Dan dia berusaha untuk memenangkan.
Dan akhirnya karena lukanya belum sembuh.
Sekarang di UKS.
Rena tetap harus berterima kasih sama Om Nino.
Gak boleh kayak gini.
Dan lagi pula Om Nino ini kan juga.
Buatmu Papa Al benar-benar tidak tergantikan ya.